Ya, Komisi Pengawas Persaingan Usaha atau KPPU menyatakan telah mengantongi keterangan dari beberapa ahli dan juga saksi untuk membuktikan adanya kartel dalam penerbangan domestik.
KPPU menuding 7 maskapai bersama-sama mengatur harga tiket penerbangan sehingga mengakibatkan harga tiket melonjak.
Selidik kartel tiket pesawat akan kami bahas selengkapnya dalam segmen Newsroom Talks.
Ya, dan sudah bergabung bersama kami anggota komisioner dari Komisi Pengawas Persaingan Usaha atau KPPU, Pak Guntur Saragih.
Pak Guntur, tadi pernyataan terakhir dari KPPU mengatakan bahwa sudah mengantongi bukti dan juga saksi-saksi hingga akhirnya dugaan kasus ini menuju ke tahap pemberkasan.
Bisa dijabarkan mungkin kepada kami bukti dan saksi yang ditemukan oleh KPPU sampai sejauh ini sudah apa saja?
Ya, dalam sesuai dengan undang-undang kan memang kita harus minimal dua alat bukti, minimal. Jadi tidak harus dua, lebih lebih baik.
Jadi itu sudah terpenuhi dan sudah kami diyakini dari KPPU.
Untuk masuk pemberkasan. Nanti di pemberkasan akan ada melakukan verifikasi kembali alat bukti untuk selanjutnya masuk ke persidangan.
Nanti di persidangan majelis komisi lah yang akan menentukan putusannya. Apakah ini memang terpenuhi semua dan memberikan kesempatan kepada para terlapor untuk membela diri.
Jadi bukti yang telah ditemukan sejauh ini apa saja, Pak?
Untuk itu saya belum bisa sampaikan. Sesuai dengan apa kan ada bukti petunjuk, ada surat dari terlapor, saksi. Itu mungkin nanti di proses berikutnya kita akan sampaikan.
Kemudian banyak yang mengatakan bahwa ini merupakan kasus yang sulit untuk dibuktikan karena kartel sifatnya ada komunikasi informal begitu yang dilakukan oleh para maskapai yang terduga atau diduga melakukan kartel ini sendiri.
KPPU sendiri sampai sejauh ini merasa kesulitan untuk menyelidiki kasus ini?
Ya, di semua kasus kartel itu memang ada kesulitan, apalagi kita tahu lembaga persaingan di berbagai negara pun, kecuali di Amerika yang hardcore kartel.
Lembaga tersebut tidak memiliki kewenangan menyadap, menyita atau menangkap.
Beberapa negara ada yang punya kewenangan menyita.
Untuk Indonesia kami memang tidak punya kewenangan itu.
Namun kita bisa melakukan telaan dari tentunya dari proses investigasi ya, dengan memanggil seluruh terlapor dan pihak pihak yang terkait dan juga bukti bukti ekonomi.
Karena pada dasarnya kegiatan ini kan secara terbuka ada.
Jadi dari bukti-bukti ekonomi bisa terlihat pola perilaku yang menjadi persesuaian antara pihak-pihak yang menjadi terlapor.
Dari kasat mata saja sudah bisa terlihat begitu ya.
Padahal musim low season tapi kok harga tiket masih mahal.
itu mungkin yang kemudian dikeluhkan oleh masyarakat
Kemudian pola investigasi tadi yang Anda katakan bagaimana yang dilakukan oleh KPPU untuk tadi untuk mengatasi kesulitan-kesulitan yang dihadapi.
Tentu, kita secara perlahan ya.
Makanya kita cukup lama memang dari Februari kita sudah mulai.
Cukup lama untuk melakukan itu dan satu persatu ada belasan pihak yang kita panggil untuk bisa memberikan dukungan terhadap ditemukannya dua alat bukti.
Dan indikasi memang benar karena memang pada dasarnya begini.
Harga yang normal.
Itu tentu punya pola tersendiri.
Namun kalau harga kartel itu tentu punya satu tindakan yang abnormal.
Tindakan-tindakan tersebut adalah merupakan wujud dari perilaku ekonomi dari pelaku usaha.
Perilaku tersebut itu yang kita tangkap untuk bisa menunjukkan bahwasannya ada tindakan yang menetapkan harga ya untuk pasal 5.
Dan juga menetapkan mempengaruhi dengan menetapkan jumlah produksi di pasal 11.
Kartel atau duopoli?
Duopoli itu bukan suatu istilah yang melanggar dalam norma di undang-undang.
Gopul itu sebenarnya.
Saya mau luruskan.
Itu struktur pasarnya dua.
Memang duopoli itu memberikan peluang posisi dominan.
Tapi duopoli itu dalam istilah di persaingan itu adalah pasar yang kecenderungannya dikuasai oleh dua pelaku usaha.
Tapi tetap persaingan yang sehat di duopoli itu.
Nanti setelah itu dilihat apakah duopoli tadi melakukan penyalahgunaan posisi dominan.
Jadi duopoli itu pada dasarnya netral, ada dua pelaku atau kelompok pelaku usaha.
Memang benar di Indonesia Garuda Group dan Lion.
Yang menguasai pangsa pasar terbesar.
Namun untuk bisa mencapai suatu pelanggaran kartel, kami harus menemukan dua alat bukti sebagai bentuk pelanggaran.
Kemudian apakah KPPU sendiri sampai saat ini sudah memanggil pihak-pihak terkait, mungkin apa kemudian tanggapan dari ketujuh maskapai tersebut?
Tidak hanya tujuh.
Semua maskapai kita panggil dan travel.
Poinnya adalah semua pihak yang bisa membuat terang benerangnya perkara ini.
Ada keluhan yang disampaikan oleh maskapai-maskapai selain 7 maskapai tersebut terkait dengan pengaturan harga ini?
Seyogianya memang ada beberapa memang maskapai yang berbeda segmen dengan ini.
Ada kan maskapai apa Susi Air contohnya, itu kan memang berbeda.
Tidak dalam pasal bersangkutan yang sama.
Ada yang sama seperti AirAsia. AirAsia.
Jadi tindakan ini siogianya begini.
Kalau tindakan kartel umumnya pada menaikkan harga.
Pada dasarnya AirAsia mendapatkan keuntungan.
Karena harga yang ditetapkan oleh para pelaku adalah tinggi.
Jadi mengikut gitu ya harganya ya.
Kalau dikatakan tadi pelaku yang lain ya AirAsia menunjukkan peningkatan.
Walaupun memang AirAsia dalam pangsa pasar kecil sekali dibanding tujuh terlapor ini.
Kemudian pemerintah juga mengambil langkah nih Pak Guntur untuk mengatasi melonjaknya harga tiket pesawat ini.
Kemarin data waktu saat mudik Lebaran.
Kalau tidak salah menyebutkan 27%.
Begitu penumpang pesawat menurun.
Dan kemudian pemerintah ambil langkah dengan memberikan diskon untuk tarif batas atas 50%.
Di hari-hari tertentu dan jam-jam tertentu.
Menurut Anda langkah yang diambil pemerintah ini cukup menyehatkan pasar?
Atau dianggap anomali begitu?
Tapi kalau bagi kita, kita lagi kaji sebenarnya.
Ini domainnya pemerintah, Kementerian Perhubungan, Kementerian Perekonomian.
Pada dasarnya harga yang terbaik diterima masyarakat bukanlah harga yang ditentukan oleh pemerintah.
Tapi harga yang dihasilkan dari pasar yang kompetitif.
Dalam konteks KPPU.
Harga yang dibentuk oleh pemerintah seperti itu tidak menjadi suatu ukuran yang ideal.
Karena pada dasarnya pelaku usaha menetapkan harga karena dipaksa.
Tapi itu sudah menjadi domainnya Kementerian Perekonomian.
Bahkan katanya pelaku usahanya sendiri melaporkan.
Itu kami bukan di wilayah kami.
Sebetulnya memang banyak tudingan begitu ya untuk dunia penerbangan pada saat ini.
Kalau Anda melihat sebetulnya inti dari semua permasalahan itu apa saja sih, Pak Guntur?
Tidak hanya kartel saja juga dilaporkan.
Terkait dengan kartel kargo.
Juga ada dugaan terkait dengan rangkap jabatan.
Ada juga satu maskapai yang tidak menjual tiket di satu situs penjualan online.
Banyak sekali sepertinya masalah di dunia aviasi atau dunia penerbangan saat ini.
Inti dari itu semua KPPU melihat apa?
Ya, poinnya adalah terutama ya pelaku usaha belum aware dan belum menyadari ya.
Kalau kita lihat Garuda itu sudah dihukum di Australia.
Sehingga memang ini yang kita harapkan.
Pengambil kebijakan, para profesional di tingkat BUMN juga.
Yang kita sesalkan adalah kadang-kala BUMN juga sering tidak begitu aware dengan konteks persaingan.
Sehingga apa yang terjadi?
Tindakan yang mereka lakukan sebenarnya itu melanggar persaingan.
Contoh saja yang baru kita ada nanti umroh kan.
Jadi hal-hal yang seperti ini sebenarnya sangat kritis untuk pelaku-pelaku usaha yang sudah lama.
Kalau di berbagai negara yang sudah sangat mengedepankan persaingan ini perbuatan tindakan yang sangat tercelah.
Dihukum pasar luar biasa.
Dihukum oleh para pelaku pelaku lain gitu.
Pelaku usaha yang terkait gitu.
Sehingga kita berharap ke depan pelaku usaha lebih aware untuk bisa menjalankan kegiatan usahanya.
Dengan menjalankan prinsip-prinsip persaingan usaha yang sehat.
Jika kemudian terbukti bahwa ada kartel dalam pengaturan harga tiket pesawat ini,
Kemudian apa yang disuggest oleh KPPU sendiri?
Sesuai dengan Undang-Undang 5 1999, Majelis Komisi berwenang memberikan sanksi 1 sampai 25 M.
Kadar kesalahan, dampaknya.
Jadi itu nanti wilayah majelis komisi.
Undang-undang mengatakan bisa sanksi sampai 25 miliar.
Ya, tentu ke negara.
Nah, ada juga opsi dari pemerintah kemudian Presiden Jokowi yang jelas-jelas mengatakan bahwa apabila diduga ada kartel.
Kemudian terbukti begitu.
Apabila maskapai tidak menurunkan harga tiket penerbangan domestik.
Kemudian akan memasukkan maskapai asing untuk bersaing dalam pasar tiket pesawat penerbangan domestik.
Menurut Anda bagaimana?
Ya, apa pun kebijakan itu yang terpenting adalah.
Bisa menciptakan persaingan.
Jadi pada dasarnya.
Apakah itu langkah yang tepat?
Dan kemudian bagaimana para pengusaha dunia penerbangan ini menanggapi hal itu?
Ya, tentunya saja pelaku usaha yang diundang perhitungannya adalah perhitungan bisnis.
Apakah di sini iklim persaingannya sehat?
Kita tidak bisa serta merta mengundang kalau memang iklim persaingan di Indonesia tidak sehat.
Tentu menjadi tantangan tersendiri atau kekhawatiran sendiri bagi pelaku usaha yang mau masuk kepada suatu pasar.
Apalagi ini ada isu holding penerbangan.
Pertanyaannya ini kurang ramah bagi persaingan di penerbangan.
Garuda dan Angkasa Pura satu holding.
Bagaimana yakin para pelaku usaha lain di luar Garuda bahwa saya mendapatkan perlakuan yang sama atau yang sehat di bandara.
Hal hal seperti itu justru jauh lebih berpengaruh terhadap keputusan masuknya pelaku usaha ke dalam satu pasar.
Dibanding hanya undangan.
Karena pada dasarnya itu keputusan bisnis.
Bukan keputusan yang main.
Main, apalagi di industri penerbangan.
Nggak akan mudah, nggak akan gampang untuk masuk ke suatu pasar.
Sebetulnya kan sudah ada undang-undang yang mengatur tentang persaingan usaha ini sendiri.
Yang melarang keberadaan kartel.
Kalau Anda melihat sendiri pengawasan terhadap regulasi tersebut saat ini sejauh mana?
Pak Guntur, apakah sudah mengakomodir undang-undang tersebut dijalankan dengan baik?
Atau justru undang-undang tersebut memberikan ruang bagi para pelaku usaha kemudian untuk melakukan tindakan?
Kalau dari undang-undang memang ada hal-hal yang memang harus diperbaiki.
undang undang kami itu dari tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
1999. Sehingga seperti sanksi gitu.
Sanksinya saja sampai 25 miliar.
Itu sanksi paling kecil barangkali di berbagai belahan.
Di Asia Tenggara kita paling duluan.
Sekarang perkembangannya itu ada persentase terhadap sales yang menjadi tempusnya pelanggaran.
Ini isu-isu ini yang menjadi harusnya perbaikan untuk masuk ke amandemen.
Kita mengharapkan DPR dan pemerintah untuk bisa duduk bareng untuk menyelesaikan.
Proses amandemen yang tinggal sedikit lagi.
Di sebelum pergantian periode anggota DPR.
Jadi memang ini regulasinya sendiri pun seharusnya memang sudah ada perubahan atau amandemen begitu ya.
Di berbagai negara sudah mengadopsi perkembangan perkembangan terbaru.
Jadi masih menunggu, sembari menunggu hal tersebut begitu ditemukan kemudian banyak permasalahan di dunia penerbangan Indonesia oleh KPPU sendiri.
Kemudian KPPU sekarang posisinya untuk melihat kasus ini, kira-kira untuk ke depannya apabila masih.
Ada pengaturan ini bagaimana, Pak?
Pengaturan tiket pesawat?
Sesuai dengan amanah undang-undang, kalau dia dilakukan oleh pemerintah, maka kita akan advokasi ya.
Sesuai dengan apa?
Ini juga sama dengan Kementerian Perekonomian, kami lagi mengkaji.
Kemudian kalau bagi pelaku usaha yang melanggar, tetap masuk dalam penegakan hukum.
Dan kami tidak main-main siapa pun itu, termasuk BUMN.
Ini kalau kita berbicara soal BUMN, kemudian yang masih hangat sekarang yaitu tentang rangkap jabatan begitu di perusahaan Garuda Indonesia.
Itu melanggar dan alhamdulillah keputusannya sudah mundur ya.
Kemarin juga sempat KPPU akan memanggil Menteri BUMN Rini Sumarno.
Apa sudah dilakukan?
Sudah, sudah. Hari ini dijadwalkan, namun harusnya jam 9 tadi ya.
Tapi Ibu Menteri berhalangan karena alasan satu yang dia bilang bertepatan bertabrakan dengan tanggal tersebut.
Nah, kalau kita mencoba menelaah gitu, apakah kemudian adanya rangkap jabatan di maskapai Garuda Indonesia, di Citilink begitu ya,
Ini ada hubungannya.
Kalau Garuda Citylink.
Garuda Citylink itu hal yang biasa karena itu adalah satu kepemilikan.
Jadi hal yang wajar direktur utama Garuda.
Kira kira KPPU melihat ada indikasi keterlibatan antara direksi.
Enggak, Garuda Citylink hal yang itu tidak masuk pelanggaran.
Garuda ke dua direksi Garuda ke Sriwijaya dan satu direktur utama Citylink ke Sriwijaya.
Itu yang menjadi masuk.
Kalau di Citylink itu hal yang memang lumrah saja karena memang Citylink dimiliki oleh Garuda.
Ya, kemudian apakah ada indikasi bahwa
Adanya rangkap jabatannya ini juga ada pengaruhnya begitu.
Ada sumbangsihnya untuk kemudian pengaturan harga tiket.
Ya, dengan posisi komisaris itu adalah posisi yang dominan dalam satu perusahaan korporasi.
Sehingga dia juga menentukan.
Tentu saja kami punya temuan-temuan ya, masih dalam proses BAP kemarin pemeriksaan.
Jadi itu bukan posisi yang sembarangan.
Itu kenapa di Undang-Undang 5 1999 pasal 26 seseorang dilarang merangkap jabatan untuk jabatan direktur.
Dua jabatan adalah jabatan yang dominan di perusahaan.
Kemudian outputnya nanti kira-kira dari semua persidangan ini, tadi Anda katakan ada fine atau denda juga yang harus dibayarkan kepada negara.
Ya, tentunya dalam setiap putusan ada rekomendasi, ada permintaan misal saja membubarkan kartelnya.
Itu nanti wilayah majelis komisi atau melakukan rekomendasi yang lain.
Itu nanti domainnya majelis komisi, tidak hanya soal denda.
Apakah ada sampai
Pencabutan izin terbang misalnya?
Itu kami kalau di KPPU itu kami sudah memberikan itu ke majelis komisi dan kami pun tidak bisa mengintervensi.
Kemudian se-confidence apa KPPU bahwa bukti-bukti atau saksi-saksi yang dibawa dalam ada dalam pemberkasan itu bisa kemudian lolos ke tahap persidangan?
Tentunya tidak, bukan confident ya, tapi soal proses dan sekarang prosesnya di pemberkasan.
Jadi satu hal yang saya bisa pastikan ini belum masuk persidangan.
Di pemberkasan lah itu melakukan cross check kembali.
Jadi setelah pemberkasan nanti baru terbukti kalau memang pemberkasan lanjut ke persidangan berarti sudah yakin sepenuhnya itu valid semua alat bukti.
Satu mungkin terakhir Pak Guntur, persaingan yang sehat untuk dunia penerbangan Indonesia saat ini seharusnya seperti apa?
Seharusnya pemerintah tidak terlampau banyak turun tangan ya.
Apalagi walaupun memang kita ketahui ada BUMN di situ.
BUMN itu kan pada dasarnya peran negara yang diwujudkan dalam korporasi.
Mhm.
Jadi dalam korporasi tentunya berbeda dengan organ pemerintah.
Seyogianya didorong supaya apa? Supaya pelaku usaha khususnya BUMN itu bertindak yang sehat.
Mental-mental untuk persaingan yang sehat.
Karena apa? Karena pada dasarnya peningkatan kapasitas perusahaan untuk pelaku usaha itu berangkat dari persaingan, tidak dari proteksi.
Tidak dari proses yang tidak sehat dalam persaingan.
Jadi memang harus diperlukan persaingan yang tadi Anda katakan sehat, begitu tidak ada kartel karena memang masyarakat yang kemudian sebagai konsumen.
kita berharap pelaku usaha itu diperlukan
Bisa besar dan survive.
Survive pertama, kemudian besar, dan kemudian bisa merambah ke mana pun.
Karena dari apa? Dari proses persaingan yang sehat.
tanpa dari prosedur yang sehat kita sulit mendapatkan perusahaan perusahaan yang seperti itu
Baik, Pak Guntur, ini kita masyarakat Indonesia sama-sama mengawal jalannya dugaan kasus ini karena memang kita sebagai konsumen yang merasakan langsung efek dari harga tiket pesawat yang mahal.
Tapi memang sebetulnya sepertinya memang miris.
kalau melihat penduduk penduduk yang berpengalaman
Beberapa wilayah di tanah air, misalnya ke Sumatera, lebih mahal daripada tiket penerbangan ke Kuala Lumpur misalnya begitu.
Terima kasih Pak Guntur.
sama sama pak salih
Anggota Komisioner KPPU sudah bergabung bersama kami pada sore hari ini.
Kita kawal terus kasusnya dan semoga benar-benar menemukan hasil atau output yang jelas, regulasi yang jelas untuk menyehatkan dunia perbankan dan juga pasar persaingan bebas di Indonesia.